Iya, bisa Anda saksikan di layar bahwa kita sedang bersama-sama menyaksikan live.
Di mana prosesi resepsi kedua saat ini sedang berlangsung.
Di pelaminan kita lihat masih acara ramah tamah dan salam-salaman.
Karena memang prosesi adat ini sudah berlangsung dari sejak di Solo November.
Dan juga hingga hari ini penghujung acara dari rangkaian pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Nah, kita bisa lihat bersama nih ada tarian.
Tarian khas ya yang dilakukan dan juga memakai pakaian sewarna ya.
Dengan yang dipakai oleh Kahiyang Ayu dan juga musik.
Dan kita belum melihat juga hidangan apa, maksud saya menu yang disediakan seperti itu.
Dan kalau kita berbicara juga mengenai dekorasi.
Kalau kita perhatikan, saya sendiri tertarik ya dengan dekorasi pelaminan.
Yang dihadirkan pada acara pernikahan hari ini.
Kalau kita perhatikan bagaimana itu ya perpaduan.
Antara kekhasan desa ya begitu ya yang ada di daerah Mandailing seperti itu.
Kalau kita melihat.
Ini adalah tema yang memperlihatkan rumah adat dari Mandailing.
Ada dari Mandarin.
Biasa dinamakan Bagas Gadong.
Bagas Godang. Ya, Bagas Godang kalau kita perhatikan.
Bagaimana ini sebenarnya Ila, saya ingin bercerita sedikit mengenai pelaminan tersebut ya.
Jadi ternyata memang.
Yang mendekorasi ini ialah
Pemilik Istana Penganten.
Ini ada di Jalan Setiabudi.
Daerah Titi Bobrok, Medan.
Jadi memang dia ini walaupun dikenal dengan Neneng.
Tapi dia itu bukan dari Sunda lah.
Kan biasanya nendang dari Sunda.
Ternyata dia ini merupakan wanita berdarah Aceh.
Dan memberikan dekorasi.
Ada tiga pelaminan adat sebenarnya yang harus didekorasi.
Mulai dari prosesi Haroan Boru.
Atau menyambut menantu.
Atau pemberian marga kepada
Dan hari ini juga kalau kita perhatikan para penari masih menghibur.
Para pengunjung yang ada di sana.
Tadi kan Ila sempat membahas ya pakaian adat khas Mandailing yang digunakan oleh mempelai wanita.
Khususnya dari topi ya, atau mahkota gitu ya.
Ya, ini juga sama yang dipakai juga oleh penari-penari.
Ini penari yang juga ini tari kreasi begitu ya.
Karena lagunya kita bisa lihat dengar sendiri kan lagu.
Lagu khas Indonesia.
Lagu apa, Rian?
Lagu dangdut ya benar. Lagu khas Indonesia ini.
Dan juga ini aksesoris begitu yang dipakai oleh pengantin wanita.
Atau juga kita bisa lihat dipakai oleh para penari ini adalah bulang.
Bulang itu adalah mahkota.
Yang berwarna emas dan hiasan kepala ini terdiri dari beberapa tingkat.
Kalau zaman dahulu ini tingkatan bulang ini menandakan jumlah atau jenis hewan yang disembelih pada saat upacara adat.
Ada sekitar 7 tingkat.
Kalau dulu bulang ini beratnya bisa mencapai 8 kilogram. 8.
Jadi berat sekali.
Tapi kebayang kalau yang dipakai oleh penari ini tidak mungkin 8 kg ya.
Kalau 8 kg mungkin penarinya tidak akan selincah ini.
Kalau menggunakan 8 kg.
Dan terbuat dari emas semua.
Ribet juga buat ngejagainnya ya, Ila ya.
Kita bisa lihat ini langsung dari.
Dan saya bisa menyaksikan itu.
Para undangan juga lagi live Instagram tuh kayaknya tuh ya.
Para ibu-ibu undangan yang ada di sana.
Manis juga tapi para penarinya ya Ila ya.
Sudah didandan dengan sangat menarik.
Dan tidak hanya yang dipakai.
Dari Tapanuli.
jadi tidak hanya yang dipakai
tidak hanya yang dipakai
Tidak hanya yang di.
Ya.
Tidak hanya yang dipakai.
Dipakai oleh Kahiyang.
Yang merupakan khas dari Mandailing.
Pastinya sang mempelai pria juga menggunakan penutup kepala.
Dengan ornamen kemasan yang disebut ampu.
Dan juga menggunakan baju godang.